Tadi dalam perjalanan menuju kampus Andin diculik semua orang.
Gak ada pengawalan buat dia?
Saya pasti berikan Andin pengawalan, Om.
Cuman masalah ini feeling saya Andin udah diincar.
Pelaku ini kenal dengan saya.
Karena dia tahu nomor telepon saya, Om.
Pelakunya kenal sama Al.
Mau bukain pintu buat kamu.
Aku bisa sendiri kok.
Dari tadi sikap kamu berubah loh.
Kamu kebanyakan diem.
Aku kan sakit perut, kamu tahu.
Badanku gak enak ini, Mas.
Karena kamu sakit perut.
Ya udah aku turun ya.
Kok Catherine?
kenapa sih ketemuan lu gak oke
Tadi. Mungkin.
Next time saya ngajak dia lagi.
apa dia tertekan ya
Gimana caranya?
Bisa pastiin kalau.
Kalau besok gue kirim orang-orang kepercayaan gue untuk lindungi Al sama Andin.
Sekarang kalau waktunya mepet.
Gimana caranya mereka sembunyi dari para penculik itu?
Eh, baru pulang kamu jam segini?
Abis pergi sama Randy.
Makan doang kok.
Kak, udah ya, aku mau ke kamar dulu.
Kusut amat mukanya.
Kenapa sih kayak lagi sedih kayak begitu?
Sekarang gue harus fokus masalah Andin sama Al.
Yang namanya kalau orang pacaran.
Ya mungkin aja lagi berantem sama Randy.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ma. Ya.
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Telepon Andin.
Itu nggak diangkat kan?
Aku kok kepikiran terus ya, Ma.
Ya udah coba telepon sekarang, Pak.
Siapa tau Andin udah bangun.
Sebelum kita melanjutkan pencarian di Bandung.

Iya. Udah subuh. Andin gimana semalam?

nanti gimana semalam ya
apa dia bisa tidur
bapak mau besok
bapak mau besok
mama kan gak ada
jadi papa temenin rina
Tadi dalam perjalanan menuju kampus.
Diculik semua orang.
Gak ada pengawalan buat dia?
Saya pasti berikan Andin pengawalan, Om.
Cuman masalah ini.
Feeling saya Andin udah diincar.
Kau culik Andin.
Saya nggak ngelakuin itu, bos.
Saya aja baru tahu.
Kapan kejadiannya?
Dia mau ngajar kampusnya dicegat.
Tadi pagi saya persis di hadapannya Pak Irfan.
Gimana perkembangannya Andin?
Udah dapet tunjuk apa?
Saya juga belum dapat petunjuk apa pun soalnya.
Tapi yang jelas.
Pelaku ini kenal dengan saya.
Karena dia tahu nomor telepon saya, Om.
Kalau benar-benar Iqbal yang nyulik Andin.
kalau bener bener iqbal yang jalin andin
kalau bener bener iqbal yang jalin andin